hai apa kabar
Ganti.
Ini.
Sebetulnya kendalanya itu berasal dari keluarga itu sendiri.
Kadangkala keluarga yang memang tidak memahami.
Bagaimana cara membuat keluarganya yang memiliki.
Kelainan gangguan jiwa itu bisa keluar dari persoalan.
Jadi cara yang tepat menurut mereka adalah pemesungan.
Nah, sehingga itu juga hal itu yang membuat kita terfikir.
Bagaimana caranya kita memberikan edukasi terhadap keluarga.
Sehingga bisa berpikir bagaimana cara merawat gangguan jiwa.
Dengan tidak memasung.
Kabupaten Polewali Mandar merupakan satu dari enam kabupaten.
Di Provinsi Sulawesi Barat dengan jumlah penduduk terbanyak.
Lebih dari 470 ribu jiwa.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik setempat.
Kendati memiliki potensi alam melimpah.
Masih banyak warganya yang hidup di bawah garis kemiskinan.
Sulitnya mendapatkan pekerjaan menimbulkan kesenjangan ekonomi.
Dan memicu berbagai masalah sosial.
Salah satunya tampak pada penanganan orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ.
Dari sekian banyak ODGJ di daerah ini,
Sebagian hidup dalam kondisi memprihatinkan lantaran dipasung oleh kerabatnya.
Kondisi ini mengetuk pintu hati Freddy Akbar.
Dan mendorongnya untuk berjuang membebaskan penderita ODGJ dari pasungan.
Jadi kondisi ODGJ di daerah kita itu sebetulnya jauh dari kata layak.
Perlakuan dari keluarga, stigma masyarakat.
Melihat ODGJ, banyaknya ODGJ yang dipasung.
Itu yang membuat kita terpikir bagaimana caranya kita membantu ODGJ tersebut.
Untuk lepas dari persoalan.
Mengenyam pendidikan magister keperawatan.
Freddy bertekad membebaskan seluruh ODGJ di daerah tempat tinggalnya dari pemasungan.
Pada 2019, ia mulai melaksanakan.

Freddy berupaya mencari informasi ODGJ yang hidup dalam pasungan.
Dari warga ke warga hingga melalui jejaring media sosial.
Freddy juga mengumpulkan data terkait ODGJ dari dinas terkait.
Pelan tapi pasti, Freddy mulai mengunjungi setiap ODGJ yang hidup dalam pasungan.
Hingga menjangkau pelosok desa.
Untuk wujudkan misinya, Freddy berupaya meyakinkan keluarga.

Bukanlah jalan terbaik untuk menyembuhkan ODGJ dari sakitnya.
Meski begitu, Freddy mengakui misinya membebaskan ODGJ dari pemasungan.
Tidak serta-merta mendapat dukungan.
Keluarga terdekat, termasuk orang tua dan istri tercinta.
Adalah orang-orang pertama yang menentang aksi sosialnya.
Orang tua dan istri Freddy takut dan khawatir.
Meski demikian, Freddy tidak patah semangat.
Awalnya istri saya sebetulnya khawatir.
Khawatir karena yang kita hadapi ini kan manusia yang mengalami gangguan jiwa kan.
Tetapi dengan tekad, kemudian memperlihatkan bagaimana cara kita mendekati.
Cara pendekatan kita terhadap ODGJ tersebut.
Sehingga keluarga sekarang.
Artinya sudah membebaskan saya untuk tetap berkiprah di situ.
Seiring berjalannya waktu.
Misi sosial Freddy membebaskan penderita ODGJ dari pemasungan.
Juga mendapat dukungan dari kalangan mahasiswa.
Tidak sedikit mahasiswa di daerah ini tertarik dengan gerakan sosial yang digagas Freddy.
Untuk menguatkan gerakan sosial yang mereka bangun.
Freddy dan para mahasiswa.
Membentuk komunitas pemerhati sosial yang mereka beri nama Yayasan Mandar Indonesia atau Yamando.
Kalau ke ODGJ ya pasti takut ki awalnya.
Tapi sekalinya sampai miki di sana tidak.
Karena kan kayak apa di kalau berkomunikasi sama ODGJ.
Kayak orang waras juga.
nyambung di adat bicara juga
ini dia ya
benim sendiri untuk membros dindik
dari kita semua

Tidak mudah bagi Freddy dan para relawan Yamando membebaskan penderita ODGJ di Polewali Mandar dari pemasungan.
Tantangan terberat justru datang dari keluarga ODGJ.
Tak sedikit keluarga ODGJ yang menolak kehadiran Freddy dengan memberi respons yang tidak menyenangkan.
Bahkan Freddy pernah mendapat intimidasi lantaran ada keluarga ODGJ beranggapan upaya yang dilakukannya akan membuat mereka malu.
Masih ada warga yang beranggapan bahwa ODGJ adalah aib bagi keluarga dan harus disembunyikan.
Pemasungan tidak hanya dianggap sebagai pengobatan alternatif, tetapi juga agar ODGJ tidak berkeliaran dan tidak membuat malu keluarga.
Namun, Freddy dan relawan Yamando tidak patah semangat.
Mereka gigih meyakinkan keluarga ODGJ bahwa pemasungan bukan cara untuk menyembuhkan ODGJ.
Dengan sabar, Freddy berupaya menjelaskan bahwa pemasungan.
Bukan saja tidak manusiawi, tapi juga melanggar hukum.
Perlahan, tapi pasti, kehadiran Freddy mulai diterima baik oleh masyarakat, khususnya para keluarga ODGJ.
Bahkan tidak sedikit keluarga ODGJ yang meminta Freddy untuk membantu kerabat mereka yang selama ini dipasung.
Agar bisa mendapatkan perawatan yang layak di rumah sakit.
Itu berasal dari keluarga itu sendiri.
Kadangkala keluarga yang memang tidak memahami bagaimana cara membuat keluarganya yang memiliki kelainan gangguan jiwa itu.
Bisa keluar dari persoalan.
Jadi cara yang tepat menurut mereka adalah pemesungan.
Nah, sehingga itu juga hal itu yang membuat kita terfikir bagaimana caranya kita memberikan edukasi terhadap keluarga.
Sehingga bisa berpikir bagaimana cara merawat gangguan jiwa dengan tidak memasungnya.
Persiapan dan strategi saat memberikan edukasi kepada keluarga sangat penting. Lainnya.
Agar misi yang dibawanya diterima dengan baik oleh keluarga ODGJ.
Menurut Freddy, perjuangannya membebaskan ODGJ dari pasungan.
Tidak hanya menguras waktu dan tenaga, tetapi juga membuatnya harus merogoh kocek sendiri.
Terkadang, agar dapat diterima dengan baik oleh ODGJ, Freddy harus memenuhi permintaan mereka.
Menyiapkan aneka makanan hingga rokok adalah salah satunya.
Benar sekali. Awalnya memang kita sukarela.
Ya, sampai saat ini pun kita sukarela.
Kita terkadang merogoh kocek kita sendiri bersama teman-teman volunteer untuk memang membiayai kegiatan.
Kita ini. Ya alhamdulillah sampai sejauh ini masih tertutupi.
Selama pandemi virus corona, upaya Freddy mengedukasi warga untuk membebaskan ODGJ dari pasungan tetap dilakukan.
Kendati demikian, Freddy tetap waspada dan berupaya untuk selalu taat protokol kesehatan.
Agar kegiatannya yang menjangkau rumah-rumah warga hingga ke pelosok desa.
Tidak menyebabkan munculnya kasus baru COVID-19.
Meski begitu, Freddy mengakui upaya mengedukasi warga demi membebaskan ODGJ dari pasungan tidaklah segencar seperti sebelum pandemi.
Selama pandemi, beberapa hari dalam sepekan, Freddy tetap berupaya mengunjungi ODGJ yang masih dipasung.
Freddy berharap kunjungan berkala yang dilakukannya bisa membangun hubungan kekeluargaan baik dengan ODGJ maupun keluarganya.
Kuswono alias Bagong merupakan salah satu ODGJ yang sudah cukup lama menjadi fokus perhatian Freddy.
Kendati sudah berulang kali dikunjungi, pihak keluarga belum bersedia membebaskan Bagong dari pasungan.
Sudah bertahun-tahun, Bagong yang tinggal di desa Sugiwaras, Kecamatan Wonomulyo ini.
Harus menjalani hidup dalam kondisi memprihatinkan karena terpasung dalam ruangan bekas kamar mandi.
Ruangan berukuran 2 x 2 meter itu gelap dan pengap.
Apalagi di malam hari, lantaran tidak dilengkapi lampu dan jendela.
Di ruangan ini, sepanjang hari, Bagong hanya dapat terduduk lantaran salah satu kakinya dipasung dengan kayu.
Menurut keluarganya, Bagong yang berusia 35 tahun ini pernah menjadi pecandu obat terlarang dan pernah mengamuk dan menyerang warga.
Perawatan di Rumah Sakit Jiwa Makassar, Sulawesi Selatan tidak membuat kondisi Bagong membaik.
Apalagi Bagong meninggalkan rumah sakit sebelum dinyatakan benar benar sembuh.
Nah, maksudnya kita Yo, dia biasa sakit anu itu, terutama ya malam.
Ya marah-marah yo, enggak tahu tiba-tiba dia marah begitu. Ya.

Mamuju dia terus bilang dia cari anu di sana ilmu. Itu anak. Ilmu apa tuh? Dia enggak tahu ilmu di Mamuju.
Dokter bilang ini anak dari itu Boji itu. Dokter bilang sana toh. Kalau sudah itu ya.
Kadang ya baik, kadang begitu timbul marah lagi. Saya takut nanti kalau dia pulang lagi, saya trauma.
Nggak bisa lari. Ya kalau datang langsung ngamuk. Itu tadi malam yang berteriak terus kemarin malam.
Juga marah-marah sendirinya. Omnya ini dimarahi itu sana, omnya sana dimarahi semua.
Sampai saat ini, Freddy masih mencoba membujuk keluarga agar bersedia membebaskan Bagong dari.
Pasungan demi perawatan lebih layak di rumah sakit. Setelah beberapa kali kunjungan, kehadiran.
Freddy mulai mendapat respon baik dari Bagong. Padahal selama ini Bagong kerap marah dan
Mengamuk saat mengetahui kehadiran orang baru di dekatnya.
Perlahan, Freddy juga mulai dapat mengajak Bagong untuk berkomunikasi. Dengan bantuan warga setempat,
Freddy dan relawan Yamando akhirnya berhasil melakukan perawatan dasar kepada Bagong, walau.
Kondisinya masih terpasung. Perawatan dasar tersebut antara lain memotong rambut serta.
Membersihkan tubuh Bagong yang jarang dibersihkan sejak hidup dalam pasungan. Untuk ODGJ itu sendiri.
Kita punya konsep ya.
Konsep KPTP. Jadi KPTP ini adalah sebuah konsep di mana kita memberikan pemahaman terhadap keluarga.
Pasien mengadakan pendekatan bahwa perawatan lepas pasung itu sebenarnya jauh lebih baik.
Ketimbang pemasungan. Karena ya kita gambarkan bahwa repotnya keluarga itu untuk mengurusi ODGJ.
Pada saat dipasung, ketimbang merujuk keluarganya yang ODGJ ini merujuk ke rumah sakit untuk
mendapatkan perawatan yang lebih layak selain bagong spe audio lainnya menjadi fokus perhatian

dipasunghernyi suwardi melalui hari harinya di bawah bangunan kayu yang nyaris sw tanpa dinding dan hangat
Dinding dan hanya berlantaikan tanah.
Setiap malam, Suwardi harus tidur dalam kondisi kedinginan.
Beralaskan beberapa potong papan yang kotor.
Istrinya Gustina mengatakan.
Gangguan kejiwaan yang dialami Suwardi bermula sepulangnya merantau di Malaysia.
Suwardi terpaksa dipasung karena dikhawatirkan akan melukai warga.
Lantaran kerap mengamuk hingga merusak.
Ya, biasa mengamuk.
Dan minta sendiri juga di.
Minta sendiri juga diikat.
Terus selama ini kenapa tidak dibawa ke rumah sakit, Bu, untuk berobat?
Bawa dulu itu anaknya.
Disuruh pulang, Pak, bilang kenapa ya normal bicaranya toh nyambung.
Dalam kunjungannya ke rumah Suwardi kali ini,
Freddy dan relawan Yamando berhasil meyakinkan keluarga Suwardi.

Untuk membebaskannya dari pasungan dan mengizinkannya dibawa ke rumah sakit.
Keberhasilan mengedukasi pihak keluarga untuk membebaskan Suwardi dari pasungan.
Tidak hanya disambut bahagia oleh Freddy dan relawan Yamando.
Tetapi juga keluarga lainnya dan warga setempat.
Mereka ingin menjadi saksi saat rantai baja yang sudah menahun melingkar di kaki Suwardi.
Rantai harus dilepaskan secara paksa.
Menggunakan tang dan gergaji besi.
Lantaran gembok penghubungnya sudah rusak.
Upaya paksa seperti ini bukanlah baru pertama kali dilakukan Freddy.
Hampir semua alat pasung yang membelenggu ODGJ sulit terlepas setelah menahun terpasang.
Dibutuhkan kerjasama semua pihak untuk mendukung proses pemulihan.
Apalagi setelah kembali ke lingkungan keluarga dan masyarakat.
Tidak sedikit ODGJ yang telah menjalani perawatan kembali sakit.
Karena kurangnya perhatian dari orang terdekat.
Lakukan keluarganya.
Kemudian kembali ke rumah, bagaimana caranya kita memotivasi.
Apa namanya?
Keluarga kita untuk meminum obat. Nah, itu yang biasa terjadi. Jadi ketika kita lepas pasung.
Kemudian kita bawa ke rumah sakit. Setelah dari rumah sakit sembuh, tetapi obat ini harus rutin.
Untuk diminum. Nah, kadangkala keluarga ini yang kadang lupa alasannya, kadang karena tidak ada biaya.
Untuk ke puskesmas, padahal obatnya gratis. Ya seperti itu. Jadi terjadi kekambuhan.
Keberhasilan Freddy mengedukasi warga untuk membebaskan ODGJ dari pemasungan.
Mendapat apresiasi pemerintah setempat.
Alhamdulillah dengan adanya ini Mandar Indonesia sangat membantu sekali dinas sosial di lapangan.
Ya, kebetulan kita kan punya mitra, jadi sangat membantu untuk penanganan ODGJ.
Adapun apa namanya, kewajiban kita di sana, ya tentu kita.
Sama-sama untuk bagaimana seperti pelepasan pasung dan lain-lain sebagainya, seperti itu.
Berdasarkan data Dinas Sosial Provinsi Sulawesi Barat, jumlah ODGJ di Kabupaten Polewali Mandar.
Sebanyak 617 orang, 22 di antaranya hidup dalam pemasungan.
Dinas Kesehatan Kabupaten Polewali Mandar menyebut dari 10.000 warga di daerah ini,
Satu hingga dua orang di antaranya menderita gangguan jiwa.
Sementara penderita gangguan jiwa kita kalau yang terlapor itu sekitar 100.
Itu kalau prevalensinya itu kan sekitar 1 per 10.000.
Sampai 2 per 10.000 penduduk.
Jadi kalau kita di Polman ya prevalensinya itu kalau kita menghitung 1 sampai 2.
Mungkin sekitar ada 200-an orang di Polman dengan.
Penduduk yang 500 ribu lebih.
Kurangnya daya tampung di fasilitas kesehatan pemerintah setempat.
Menjadi salah satu penyebab banyaknya ODGJ di daerah ini.
Yang tidak mendapat penanganan sebagaimana semestinya.
Kami dari Dinas Kesehatan dan jajarannya ya, maksudnya semua fasilitas pelayanan kesehatan.
Rumah sakit, puskesmas itu sudah berupaya untuk memberikan pelayanan.
Kalau sekarang masih ditemukan bahwa ada warga yang dipasung.
Itu mungkin alternatif ya supaya bisa berobat teratur, bisa dipantau kesehatannya.
Persoalannya adalah soal edukasi keluarga.
Kalau kami turun itu untuk memberikan edukasi ya.
Itu memang bisa berjalan bagus, pengobatan berjalan bagus.
Tapi begitu kami tidak turun, kami tunggu di fasilitas kesehatan di puskesmas.
Untuk mendapat untuk pemberian obat.
Itu kadang-kadang kami harus turun lagi mengantarkan obatnya.
Jadi persoalannya di sekitar situ memang.
Kalau sekarang di tempat
Di rumah sakit umum daerah kan kita sudah buka.
Itu untuk bangsal penderita gangguan jiwa.
Dan di sana ada dokter ahli juga.
Persoalannya adalah daya tampung.
Di sana kemampuannya itu hanya 10 sampai
Bah.

Selain ODGJ, Freddy dan para relawan Yamando juga aktif memberikan perhatian kepada warga lanjut usia.
Khususnya lansia yang hidup seorang diri.
Iya, benar sekali. Jadi kita juga sebenarnya bergerak di lembaga ini ya.
Yayasan Mandar Indonesia ini di tiga apa namanya konsentrasinya yakni ya disabilitas ODGJ, disabilitas mental, kemudian para lansia.
Jadi sebetulnya bukan hanya pada lansia yang terlantar, tetapi lansia yang produktif juga bagaimana kita memberdayakan.
Ya, salah satunya adalah pemberdayaan ekonomi, seperti itu.
Di sela kesibukannya mengurus ODGJ,
Freddy meluangkan waktu mengunjungi rumah sejumlah lansia di Kabupaten Polewali Mandar.
Salah satunya Mbah Kasiran, pria berusia 97 tahun yang sejak 6 tahun terakhir hidup seorang diri dengan kondisi memprihatinkan.
Mbah Kasiran tinggal di dalam kamar di sebuah rumah yang sebelumnya kosong.
Sudah cukup lama, Mbah Kasiran harus dibantu orang lain untuk mengurus berbagai keperluannya.
Bersama para relawan, Freddy dengan tulus dan sepenuh hati.
Merawat Mbah Kasiran layaknya orang tua sendiri.
Tidak hanya sekadar memandikan hingga memberi makan, Freddy juga rutin membersihkan tempat tinggal Mbah Kasiran.
Freddy pernah menawarkan kepada Mbah Kasiran untuk menjalani perawatan di panti jompo, namun Mbah Kasiran menolak.
Jadi Mbah Kasiran ini tinggal sendiri.
Beliau ini adalah target kita dari Mandar Indonesia.
Untuk melakukan home care pada beliau.
Kondisinya seperti ini, tinggal sendiri, lalu kemudian beliau betul-betul memang harus dibantu keseluruhan.
Beliau tidak mampu untuk memenuhi kebutuhan dasarnya, termasuk mandinya, buang air di tempat tidur.
Sehingga kami secara berkala.
Kami beserta dengan volunteer kami dan mahasiswa kami dari Akper YPP itu sering mendatangi beliau.
Ya, Mbah ya.
Tidak jauh dari rumah Mbah Kasiran, masih ada lansia lainnya yang juga hidup dalam kondisi memprihatinkan.
Namanya Boniran, berusia 80 tahun.
Lansia yang sudah lama hidup seorang diri ini juga tinggal di dalam rumah yang sudah reot.
Kendati kondisinya semakin lemah, Boniran masih mampu beraktivitas sendiri tanpa bantuan orang lain.
Kehadiran Freddy dan relawan Yamando menjadi secerca harapan bagi Boniran dan lansia lainnya di daerah ini untuk terus berjuang menjalani sisa hidup.
Mereka bersyukur masih ada orang baik yang tanpa pamrih.
Memberi perhatian di saat orang terdekat justru menutup mata seolah mengabaikan keberadaan mereka.
Iya ya, banyak ya di Polman ini sebetulnya banyak yang terlantar.
Ya, jadi persoalan terlantar ini itu bertingkat lagi.
Ada yang betul-betul memang terlantar dan memang betul-betul kebutuhan dasarnya itu memang tidak mampu dipenuhi oleh.
Lansia karena memang tinggal sendiri. Jadi banyak lansia kita di Polman ini yang tinggal sendiri.
Seperti itu. Mungkin memang tidak punya keluarga, ada beberapa yang tidak punya keluarga, ada juga yang punya keluarga.
Akan tetapi keluarganya yang tidak memperhatikan. Seperti itu. Cau.
Freddy mengaku perjuangan membebaskan ODGJ dari pemasungan serta memberikan kebahagiaan untuk lansia terlantar.
Masih jauh dari.
Diharapkannya. Mimpi terbesarnya adalah ODGJ dan lansia bisa menjalani hidup dengan lebih baik dan lebih layak.
Keseriusan Freddy untuk memberikan perhatian kepada ODGJ dan lansia tidak hanya ditunjukkan dengan melakukan kunjungan dan memberikan perawatan rutin.
Rumah pribadinya yang terletak di Kelurahan Sidodadi, Kecamatan Wonomulyo, dijadikan tempat berkumpul para relawan Yamando untuk berdiskusi dan mempersiapkan segala hal untuk kegiatan mereka.
Freddy juga menyiapkan sepetak lahan yang dibeli dengan hasil jeripayahnya sendiri sebagai lokasi untuk membangun rumah singgah bagi ODGJ dan lansia.
Freddy berharap kerja keras dan upayanya itu mendapat dukungan pemerintah agar kelak tidak ada lagi ODGJ yang menghabiskan hidup dalam pasungan dan tidak ada lagi lansia yang hidup terlantar karena ketiadaan keluarga yang memberi perhatian.